Walaupun udah nggak punya tangan, jangan jadi orang malas aja lah. Sebisa mungkin.
Gimana pun juga usaha itu harus gitu.
Sehari nggak mesti makan gitu.
Kenapa kamu yang nggak makan?
Disabilitas bukan berarti terbatas, hanya bisa berdiam saja ataupun berpangku tangan terhadap.
Orang lain. Namun disabilitas juga bukan berarti menjadi penghalang untuk bisa maju dan juga
Mandiri. Seperti pada kisah berikut ini, yaitu kisah Wahyu, seorang disabilitas.
Daksa di Padalarang, Bandung, Jawa Barat. Di tengah keterbatasan fisiknya,
Ia masih terus mengais rejeki untuk menghidupi keluarganya.
Tidak ada yang berbeda dengan hari-hari sebelumnya. Saat matahari mulai menampakkan sinarnya, waktunya.
will be the young kini duduk di bangku kelas tiga smk ketiganya tinggal di sebuah bangunan seluas dua puluh m dua
Dalam keluarga, Wahyu adalah tulang punggung utama.
Sehari hari laki-laki berusia 51 tahun ini bekerja sebagai penjual elot, opak, dan kecimpring singkong.
Barang dagangan ini ia beli langsung dari produsennya di Tagog Apu, Padalarang.
Dalam sehari, setidaknya 30 kudapan khas Bandung Barat ini dijual.
Semuanya disimpan oleh Dedeh ke dalam dua buah tas gendong dan satu plastik.
Kegiatan ini memang harus dibantu Dedeh karena Wahyu tidak bisa melakukannya sendiri.
Wahyu adalah seorang disabilitas daksa.
Ia memiliki fisik yang tidak lengkap.
Akibat kecelakaan kerja 14 tahun lalu, dua tangannya harus diamputasi.
Namun kedua kakinya masih kuat berjalan.
Semangatnya pun masih terus menyala.
Ketidaksempurnaannya ini sama sekali tidak membuat Wahyu malu atau patah semangat dalam mencari nafkah.

Perjuangan Wahyu mengumpulkan rupiah tidak gampang.
Dari tempat tinggalnya di Kampung Cinanggeh, Padalarang, Bandung Barat, biasanya ada 4 desa yang ia datangi untuk berjualan.
Saat bekerja, Wahyu berjalan kaki setidaknya 12.

Perjalanan yang mudah karena medan jalannya berupa tanjakan dan turun.
Dan kontur khas perbukitan.
Ya, Wahyu tidak punya pilihan lain.
Laki-laki asal Bandung Barat ini menyebut uang menjadi pertimbangan utamanya.
Karena biaya untuk menyewa ojek begitu mahal.
Ia terpaksa berjualan dengan berjalan kaki.
Namun selama cuaca masih bisa kompromi, bagi Wahyu itu.
Tidak jadi soal.
Sama halnya dengan berjualan di pasar.
Wahyu mengaku lebih kesulitan mendapat pembeli.
Ditambah saat ini sudah semakin banyak orang yang menjual barang dagangan yang sama.
Pak, emang kalau misalnya jualan ini biasanya itu memang harus keliling gitu ya?
Karena punya pelanggan tetap, apa gimana Pak?
Atau mungkin emang lebih enak di kayak di pasar gitu, Pak?
Kalau di pasar kan belum karuan yang belinya kan.
Kalau udah di kalau keliling kan kalau tadinya nggak mau beli.
Kadang-kadang jadi beli gitu kan.
Kalau di pasar mah khusus yang datangnya aja kan, yang belinya.
Kadang-kadang beli, kadang enggak kan.
Kaki Wahyu melangkah sambil menawarkan elot ke setiap rumah yang dilewatinya.
Satu plastik elot dihargai Rp7.000.
Wahyu mendapat keuntungan Rp3.000 untuk setiap bungkus makanan yang terjual.
Menyadari dirinya kesulitan saat membuka dan menutup tas.
Ia meminta pembeli itu sendiri.
Yang mengambil barang jualannya.
Begitu pula dengan menyimpan uang di dalam tasnya.
Bagi Wahyu, apa pun kondisinya.
Hidup bukanlah untuk menadahkan tangan atau meminta minta kepada orang lain.
Selama tubuhnya masih sanggup berjalan.
Ia bertekad mencari rezeki halal.
Semoga setiap lelahnya berbuah berkah bagi dirinya dan keluarga.
Pak Wahyu teh berarti kalau keliling gitu.
Dari jam berapa sampai jam berapa biasanya Pak Tohir?
Dari 5.30. 5.30.
Lewatin jalan yang tadi tuh.
Waduh, itu jauh banget, Pak.
Naik turun, belok belok.
Tanjakannya juga lumayan.
Dari pagi kan kalau jualan.
Kalau udah siang mah orangnya udah pada nggak ada.
Ada yang ke kebun, ke sawah.
Sehari dapatnya berapa, Pak, bersihnya?
Di tangan Bapak sehari? Bersihnya lah 50 aja.
Itu cukup tuh Pak buat sehari-hari, istilahnya buat beli makan.
Makan, buat anak sekolah. Ya.
Dicukup-cukupin aja, Bu.
Sembari beristirahat, Wahyu juga bercerita tentang kisah duka hidupnya.
Saat ia mengalami musibah hingga ia harus kehilangan kedua tangannya.
Boleh diceritain, Pak, lagi ngapain, Pak, di bawah sini?
Waktu itu di atas, di lantai 2.
Kan bangunnya di lantai.
Jadi saya di belakang mau pindah ke tengah.
Sedangkan kan Sutet masih di depan.
Berapa jaraknya sama Sutet saat itu?
Karena 12 meteran adalah 10 meteran.
Mau pindah ke tengah, nggak ingat.
Ingat-ingat udah kesetrum di atas.
Kesetrum tuh artinya ketarik gitu.
Udah kesengat listrik.
Jadi nggak tahu ketarik, nggak tahu gimana.
Tapi kata orang mah seperti yang terbang saya.
Nabrak yang di atas yang tiga.
Kata orang yang tahu di.
Yang melihat ya. Ya.
Melihat kan satu bulan nggak belum juga harus diamputasi karena udah membekak, busuk tangan.
Dulu kan lengkap, sempurna fisik gitu ya.
Sekarang merasakan tidak punya tangan.
Pertama kali perasaannya seperti apa, Pak? Tahu?
Ya. Biasa apa-apa pakai tangan, sekarang tidak ada tangan. Sakit hati dulu.
sakit hati dulu
Kan saya juga dulu suka ikut kerja nyangkul.
Merasakan gak enak gini ya.
Jadi orang pengangguran.
Makanya dari itu saya ingin berusahanya itu.
Tidak pernah patah arang.
Fisik tidak lengkap tak membatasi gerak Wahyu untuk mencari penghidupan.
Kekurangan tersebut juga tidak membatasi mimpi dan cita citanya.
Supaya anak bisa sekolah, gimana caranya pun juga akan saya lakukan.
Asalkan itu jalan benar.
Walaupun udah nggak punya tangan.
Jangan jadi orang pemalas aja lah.
Gimana pun juga usaha itu harus.
Kata orang tua juga gitu saya.
Jangan sampai jadi orang pemalas.
Jangan sampai jadi pengemis lah.
Pak, keinginannya apa sih Bapak sebenarnya dengan kondisi yang sudah, maaf, tidak punya tangan seperti ini?
Masih punya keinginan-keinginan itu apa sih, Pak?
sebenarnya harapan itu apa sih pak
Pinginnya pingin anak tetap maju.
Seperti orang-orang yang lain.
Waktu menyantap makan siang pun tiba.
Rasa lapar akhirnya terlunasi bersama nasi dan lauk.
Pauk tempe seadanya.
Meski tidak memiliki tangan, hidangan tradisional ini disantap lahap oleh Wahyu dibantu sendok di kaki.
Melakukan aktivitas sehari hari lainnya, Wahyu juga sudah terbiasa mandiri.
Semangat Wahyu juga luar biasa.
Kemampuannya seakan melebihi manusia dengan.
Fisik lengkap yang terkadang malas untuk bergerak.
Sebagai ayah yang mencari nafkah, sepulang bekerja, Wahyu juga membantu Dedeh mencari kayu bakar.
Satu persatu kayu dikumpulkan dari kebun.
Kayu ini akan digunakan sebagai bahan bakar untuk perapian memasak di dapurnya.
Sehari hari Wahyu hidup dalam ekonomi yang pas pasan.
Namun menyerah bukan jawaban untuk keluar dari kondisi ini.
Wahyu tahu ia harus kerja keras demi keluarga yang selalu menjadi prioritas.
Cinta tanpa syarat, bentuk kesetiaan Dedeh pada Wahyu.
Bagi perempuan 45 tahun ini, hidup dengan suami yang seorang penyandang disabilitas.
Tidak pernah dianggap sebuah beban.
Dedeh menerima pendamping hidupnya apa adanya.
Doa dan dukungan juga selalu membersamai agar Wahyu terus semangat menjalani hari.
2 bulan deui murangkalih teh. Bae teh, sabar we, Pak, teh, wayahna teh kumaha.
Ieu eureun dagang elod meureun budak meureun mogok teh sakola gitu.
Nya bae cenah keureuyeurkeun we cenah. Sabar we gitu. Dedeh mah kitu.
Dedeh bercerita, sebagai pelindung keluarga, Wahyu juga sosok laki-laki yang bertanggung jawab.
Seperti untuk urusan pendidikan, Wahyu tidak pernah mau lepas tangan.
Pekerjaan yang mampu ia lakukan akan dilakoninya agar Maida tidak putus sekolah.
Meskipun ia sadar, sekadar untuk ongkos sekolah putrinya saja begitu menguras kantong.
Sapoena pan 40 murangkalih teh.
Berarti 10 dinten teh 400.
Duh, meni soak dedeh mah. Terus kumaha tuh 400 saminggu nya?
10 hari.
Sadintenna pan 40.
Ongkos ojek, wah uih pan mahal ka dieu mah.
Langka jajan da teh acis dipasihan 30.
Kadang-kadang sadinten teh 30.
Kadang-kadang tuh eta mah teu aya nu meser.
Kadang-kadang gitulah eta.
Kenging 20 gitu. Cekap kangge sahari-hari teh?
Nyanam eta we sok nyandak duit warung kitu dedeh mah.
Untuk membantu perekonomian keluarga, saat senggang Dedeh bekerja sebagai pembungkus keripik basreng.
Di usaha rumahan yang tidak jauh dari tempat tinggalnya.
Satu persatu keripik dimasukkan ke dalam plastik kecil, lalu dikemas hingga menjadi 10 tumpukan besar.
Samingguna teh aya 100, 150 saminggu ti basreng teh. Kadang-kadang 100 saminggu. Da kumaha seueur basrengna kitu. Tah meureun 100.
seratus basreng itu berapa empat puluh lima
45. 45, 45.000. 100 pak teh 100 gitu. 100 pak gitu. 110 eta pan dibeungkeutan 10 10 si basreng teh.
Tidak pernah memandang kekurangan diri.
Kisah Wahyu mengajarkan hidup untuk selalu berpikir positif, bukan berkecil hati.
Perjuangan juga membutuhkan kesabaran yang kelak memberi kita kebahagiaan sejati.
Meski harus berbalut peluh dengan keterbatasan fisik, namun Wahyu masih punya mimpi.
Dan menjadi disabilitas bukan berarti hanya diam saja.
Namun menjadi disabilitas juga harus bisa mandiri untuk menafkahi keluarga yang paling dicintai.
bapak ke susana apa kesaksaran bapak
Hamdan hingga di penghujung usianya. Tahun 2022, tim Berbuat Baik berkunjung ke rumah Hamdan di Karawang, Jawa Barat.
Yang menginjak kepala delapan, Hamdan.
Masih punya semangat menjalani hari.
Sejak matahari terbit, Hamdan mulai.
Pisang keliling. Sepeda kesayangannya.
Membawa berkilo-kilogram barang dagangan. Hamdan juga seorang laki-laki.

Hamdan tidak ingin merepotkan siapa pun. Sejak 2016, Hamdan tinggal di sebuah teras pekarangan.
Tirtajaya, Karawang. Tempat yang sangat.
Pada lupa, Neng, pada lupa. Sang Maha Kuasa akhirnya menjawab doa Hamdan.
Berkat kebaikan hati para donatur, kehidupan laki-laki lanjut usia ini kini berbeda.
Hamdan tidak lagi tinggal di emperan rumah.
Ia sudah memiliki rumah impiannya sendiri.
Bangunan berukuran 4 x 7 meter persegi ini bantuan dari BUMN PT Peruri. Dulu mah kita kebocoran, sekarang alhamdulillah ya, bantuan dari Peruri. Sekarang baru dari kepedulian dari Jakarta atau dari Karawang, alhamdulillah. Dari Neng ini pada jumpain Abah, banyak-banyak terima kasih.
Tim Berbuat Baik juga menyerahkan bantuan berupa peralatan rumah tangga.
Seperti tikar, dispenser, televisi, dan uang tunai sebesar 31 juta rupiah kepada Hamdan.
Selain dimanfaatkan untuk kebutuhan sehari-hari, bantuan dari sahabat baik ini akan digunakan Hamdan sebagai modal usaha baru.
Hamdan menyebut karena tubuhnya yang renta tidak mampu lagi mengayuh sepeda untuk perjualan pisang.
Alhamdulillah kita sudah menyalurkan sekitar 31 juta lebih dan memang dipergunakan untuk Abah usaha selanjutnya.
Jadi kata Abah tuh mau.
Buat join jual beli kayu gitu.
Selanjutnya juga kita juga sudah memberikan alat-alat nih perabotan untuk rumah barunya Abah yang sudah dibantu sama badan pemerintah juga.
Jadi terima kasih untuk semuanya yang sama-sama mendukung.
Terima kasih kepada sahabat baik.
Semoga kehidupan Abah ke depannya semakin lebih baik. Ini di sini.
Hamdan juga menyebut.
Kebaikan hati para donatur akan selalu.
Jadi penyemangat hidupnya untuk menjalani hari-hari ke depan.